Memotret saat ini tidak hanya sekedar menjadi hobi, namun juga bisa menjadi sumber penghasilan.
Seperti yang dilakukan oleh sejumlah fotografer-fotografer di jalanan kota.
Bandung. Dalam sehari mereka bisa menghasilkan penghasilan hingga ratusan ribu rupiah.
Hampir satu tahun, Ananda Yevito menjadi fotografer sepeda. Setiap hari, ia bersama
Rekan-rekannya bersiap di sejumlah jalanan di Kota Bandung untuk mengambil momen pergerakan.
Para pesepeda yang melintas. Memotret pesepeda diakui Ananda memiliki kesulitan tersendiri.
Pergerakan yang cepat dan dinamis membuat para fotografer sepeda ini harus cakap mengambil.
Momen yang pas untuk
Menghasilkan foto yang menarik. Bekerja di ruang terbuka juga membuat para fotografer harus awas.
Terhadap perubahan cuaca yang bisa tiba-tiba terjadi. Namun hal ini tidak menyurutkan semangat.
Mereka untuk tetap memotret. Dalam sehari, Ananda mengakui bisa menghasilkan 300 hingga 1000 foto.
Nantinya foto-foto ini akan diunggah ke akun media sosial sehingga pelanggan bisa memilih.
Foto mana yang ingin dijadikan koleksi. Untuk satu foto dijual seharga Rp35.000.
Rata-rata dalam sehari ia bisa menjual 10 hingga 50 foto. Tak jarang para konsumen pun mengajak.
Ananda dan rekan-rekannya untuk memotret di acara-acara komunitas.
Pertama kan hobi juga, sama mau ngasah dulu, ngasah hasil lah biar lebih bagus.
Nah, jadi bisa menyalurkan lewat sepeda. Untuk sepeda kan peminatnya juga banyak, kayak ibu-ibu, bapak.
Bapak, maksudnya teh udah tua, tapi kan maksudnya teh pengen punya foto-foto yang bagus juga gitu. Dari situ.
Penguntungan kehasilannya.
Untuk per hari nggak apa ya namanya, kadang bisa dapat 300 untuk per hari.
Tapi untuk weekday, untuk weekend kita bisa dapat 1 juta lebih.
Untuk weekend. Untuk weekday paling 300 lah paling besar.
Jadi potong, edit, semua sendiri.
Mendulang rupiah lewat fotografi juga dilakukan oleh Reza Paslevi.
Bersama rekan-rekan di komunitasnya,
Ia menawarkan jasa fotografi di Jalan Braga.
Yang merupakan salah satu destinasi wisata favorit di Kota Bandung.
Berbekal kamera digital.
Sehari-hari Reza selalu sibuk mengarahkan para wisatawan.
Yang ingin mendapat hasil foto maksimal di kawasan bersejarah ini.
Kemampuan mengarahkan gaya diakui pria berusia 26 tahun ini.
Memang menjadi salah satu kelebihan yang harus dimiliki.
Agar foto yang dihasilkan.
Bisa sesuai keinginan konsumen.
Sebagai fotografer, ia dan rekan-rekannya pun harus bersabar.
Terutama jika menghadapi konsumen yang rewel.
Karena hasil foto tidak sesuai harapan.
Meski demikian, penghasilan yang lumayan.
Membuat Reza dan rekan-rekannya tetap bertahan menjadi fotografer jalanan.
Sistemnya kita di sini bisa mulai foto-foto dulu aja.
Kita kasih kebebasan buat customer foto di sini.
Nanti dari hasil fotonya mereka tinggal pilih.
Dari satu file fotonya kita hargain 5.000.
Kita hitung rata-ratanya mungkin UMR dapat lah.
UMR Kota Bandung untuk satu bulan ya.
Kalau seharinya ya 300, 400 dapat. Tergantung. Tergantung.
Keberadaan para fotografer ini diakui cukup membantu wisatawan.
Yang ingin mendapatkan foto berkualitas dengan harga terhitung miring.
Aku kan lagi main ke sini gitu, kayak nggak mau kehilangan momen aja gitu kan.
Jadi ya udah aku cobain gitu foto di sini.
Kelebihannya apa ya? Jadi kan aku nggak bisa gaya nih.
Terus diarahin gayanya tuh kayak ya udah gitu, masuk sama aku gitu.
Jadi kayak ya udah bagus aja fotonya.
Hasilnya udah dilihat tadi? Udah.
udah cukup memuaskan
Bagi yang ingin menjajal peruntungan sebagai fotografer.
Perjalanan, Ananda dan Reza memiliki sejumlah tips.
Pertama, kuasai medan dan objek foto.
Siapkan peralatan seperti kamera, laptop, atau handphone.
Jangan lupa untuk meningkatkan skill memotret.
Agar bisa menghasilkan foto berkualitas.
Laisa Nisa, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.